Kita yang masih muda ini jangan melulu.
Harus dengerin yang senior karena.
Jadi punya anak dua.
Punya stylenya masing-masing ya.
Ada yang keras, ada yang merangkul banyak pihak, ada.
Kalau saya model orangnya.
Punya tim yang nggak kelihatan.
Punya tim yang nggak kelihatan.
Jadi orangnya itu nggak kelihatan kalau.
Timnya gede, punya ratusan ribuan staff.
Jadi swasta sama politik beda.
Tapi kalau di swasta.
Saran-saran dari orang tua. Dan yuk.